Kalau aku pindahin meeting ke sini itu benar. Karena aku mau ketemu sama kamu.

Kamu ngapain ke sini? Kok mau ngapain? Ya mau makan lah.
Kok belum pesen? Sengaja nungguin kamu. Soalnya aku takutnya kalau aku pesan.
Sama pelayan lain, dia tahu aku buta, nanti aku dicela-cela. Kalau sama kamu kan enggak.
Ya udah, kalau pagi-pagi di sini itu ada nasi goreng, ada bubur, ada roti. Yang enak apa
Ya? Aku minta bubur aja deh. Ya udah, bentar ya. Iya.
Sat, ini buburnya.
Tapi masih panas, jadi.
Sambil nunggu buburnya dingin, aku punya kejutan buat kamu, Wi. Kejutan? Buat aku? Iya. Apaan?
Iyalah dibuka.
Udah dibuka belum?
Itu lagu kesukaan aku, Wi. Lagu Latin. Kalau nggak salah sih judulnya Solandre.
Aku nggak bilang kotak musik itu dari Andre. Aku bilang judulnya Soal Andre. Kalau kotak musik itu dari aku, Wi.
Oh, aku salah dengar, Sat. Aku kira ini dari Andre. Terus dia nitip sama kamu.
Kamu berharap kotak musik itu dari Andre.
Enggak kok, Sat.
Nah, udah nggak apa-apa, Wi.
Kalau kamu nggak suka, biar aku simpan aja lagi.
Kok diambil lagi?
Kamu kan pengennya dari Andre, bukan dari aku.
Tapi kan kamu gak suka, jadi buat apa aku kasih ke kamu?
Lebih baik aku kasih ke orang lain aja.
Permisi dulu ya, makasih banyak.
Sat, tunggu dulu, Sat.
Sat, tunggu dulu.
Kamu jangan salah paham.
Aku mau dikasih hadiah itu sama siapa aja, aku pasti senang.
Maaf ya, tadi aku salah dengar.
Kamu jangan marah.
Aku nggak marah kok.
Lagian kan itu hak kamu, kamu lebih suka dikasih sama siapa.
Jadi nggak ada alasannya aku untuk marah.
Tapi aku bener suka dikasih hadiah ini sama kamu, Sat.
Beneran, aku suka banget.
Syukurlah kalau kamu suka.
Aku minta maaf, kamu jangan marah ya, Sat.
Emangnya aku pantas marah, Wi?
Untuk bersaing sama Andre aja, aku juga nggak pantas kok.
Andre kan sempurna.
Disayang, dicintai sama semua orang.
Sedangkan aku udah orang buangan, buta pula.
Kenapa ya semua yang aku inginkan selalu didapatkan oleh Andre?
Andre? Dari tadi saya nyariin dia, kok nggak ada ya? Mas.
seneng sih potem
Dewi, untung kamu cepat balik. Soalnya bapak ini dari tadi mondar-mandir nyariin kamu.
Tahu gak sih, dia sengaja mindahin meetingnya ke sini cuma buat ketemu sama kamu.
Yaudah Pak, saya permisi dulu ya.
Kantor ya. Pokoknya semua yang tadi aku bahas nanti.
Jangan lupa ya. Thank you. Ya. Ya. Besok ya. Ya. Wi. Kamu mau aku
Jujur atau enggak? Jujur tentang apa? Jujur tentang sebenarnya apa yang dibilang sama teman kamu tadi.
Kalau aku pindahin meeting ke sini itu benar.
Aku mau ketemu sama kamu.
Dre, aku kerja dulu ya.
Oh iya, aku juga harus pulang sekarang.
Jangan lupa makan.
Kelihatannya hubungan kamu sama Andre itu semakin membaik ya.
Baguslah. Ternyata cinta kamu itu tidak bertepuk sebelah tangan.
Kelihatan kok, Wi. Andre itu ternyata juga jatuh hati sama kamu.
Masa sih, Pak? Dewi rasa dia orangnya baik aja kok.
Enggak, Kowi. Percaya sama saya.
Mata saya ini tidak bisa ditipu.
Mata Andre itu adalah mata seorang yang sedang jatuh cinta, Wi.
Jangan pernah dilepas ya, Wi.
Karena orang yang pantas mendapatkan kebahagiaan dari cinta.
Itu adalah kamu.
Pak, saya kerja dulu ya.
Non, non, non, non, non, non, non. Eh, ikan lele, lepasin nggak? Non, ampun.
tidak tidak tidak

tidak tidak jangan ya
Gue bilang udah dipecat ya dipecat.
Ngapain sih pakai megang-megang segala?
Ampun Non, jangan dipecat Non, saya Non, saya rela ngapain aja.
Apalagi nyium-nyium ban juga, ban mobil nggak apa-apa.
Asal jangan dipecat, Non. Please, Non.
Lo itu udah di PECAT, ngerti?
Apaan tuh, Non? Pacar ya?
Bego banget sih jadi orang.
Kerjaan udah gak punya.
Sat, makasih ya kamu udah nganterin aku pulang.
Sebetulnya nggak perlu loh.
Memang nggak perlu, Wi. Tapi aku harus.
Aku serius tahu.
Aku juga serius, aku nggak mungkin biarin kamu pulang sendirian.
Makanya kamu aku anterin pulang.
Ya udah, kamu mampir dulu ya.
Nggak usah, Wi. Aku langsung pulang aja.
Gak apa-apa, aku bikinin minum ya.
Nggak usah, Dewi. Makasih banyak. Aku langsung pulang aja.
Ya udah, makasih ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wi.
Tapi kamu nggak tahu, aku nggak percaya.
Aku nggak sempurna, aku buta. Aku.
Kamu nanti melarang aku bergaul sama kamu. Aku nggak
Aku nggak mau jauh dari
Ada balon sama tulisannya?
Itu tulisan buat aku.
Dewi, jangan menangis.
Kalau kamu nangis terus,
Ngapain sih kamu terbangin balon sama tulisan segala?
Kan lebih enak dengarnya.
Kalau suara kamu ketawa daripada nangis.
Makasih ya, Sat.
Di saat aku sedih.
Kamu selalu ada buat aku.
Tapi jangan sering-sering ya.
Karena setiap kamu nangis,
Aku harus mikir gimana caranya supaya kamu nggak nangis lagi.
Akhirnya suara tawa kamu kedengeran lagi, Wi.
Karena aku nggak akan membiarkan air mata kamu menetes lagi.
Aku akan selalu berusaha untuk membahagiakan kamu, Wi.
Aku nggak bisa lama-lama nemenin kamu di sini.
Soalnya aku ada meeting di kantor.
Aku juga bingung sama kamu.
Kamu harus datang ke makam Sita.
Ya, soalnya aku sama Sita itu.
Sekarang saatnya nggak tepat kayaknya.
Kalau aku cerita sekarang sama Satria?
Soal Sita adalah kembaran aku.
Apalagi kan Satria lagi buru.
Tunggu waktu yang enak buat cerita soal itu.
Kamu kok diam?
Terus katanya kan keluarganya udah meninggal.
Jadi pasti nggak banyak yang nyekar.
Itu kenapa aku ke sini.
Kirain aku ada.
Ya udah.
Kalau gitu aku tinggal dulu ya.
Kamu nggak boleh nangis.
Aku bawain kamu balon yang banyak banget.